Harga kebutuhan pokok di Surabaya, Jawa Timur jelang Natal dan Tahun Baru terus saja merangkak naik.
Di pasar tradisional Pucang, Surabaya, beberapa hari jelang perayaan Natal dan Tahun Baru,
Harga kebutuhan pokok melambung tinggi.
Seperti telur yang biasanya Rp17.000 per kilogram, kini naik menjadi Rp23.000 per kilogram.
Begitu pula dengan ayam potong dari harga normal Rp27.000 menjadi Rp30.000.
Kenaikan harga juga terjadi pada sayur-sayuran.
Harga sawi yang semula Rp2.000 menjadi Rp2.500.
Wortel Rp10.000 menjadi Rp14.000.
Bahkan, harga kubis naik 3 kali lipat menjadi Rp17.000 per kilogram.
Yang paling fantastis adalah harga cabai rawit yang kembali naik menjadi Rp70.000 per kilogram.
Ini belanja buat Maulid Nabi.
Mau gak mau, walaupun mahal kita beli.
Soalnya kan ada acara di rumah gitu.
Ya tetap memang butuhnya segitu ya segitu.
Ya terpaksa keluar uang lebih dikit lah.
Kan belanja biasa setengah kilo.
Kalau dikurangi kan nanti kan kurang.
Pedagang pun mengeluhkan kenaikan harga ini.
Biasanya kan bisa untung banyak.
Sekarang dikit orang beli kan nggak sepiro banyak.
Kalau konsumennya itu loh, Mbak.
Biasanya saon, 2 on, sekarang paling minimal setengah on gitu.
Melihat kenaikan harga ini.
Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kota Surabaya.
Menyatakan akan menggelar pasar murah di beberapa lokasi.
Dengan adanya kenaikan tersebut.
Kita mencoba untuk mengantisipasi ke masyarakat.
Yaitu dengan cara kita mengurangi demand yang permintaan ke pasar.
Karena ini hukumnya hanya supply demand saja.
Tapi yang pasti kita adakan pasar murah ya.
Walaupun jelang Natal dan Tahun Baru permintaan konsumen meningkat.
Namun pasokan bahan pokok dipastikan Kepala Dinas Perindustrian.
Dan Perdagangan Kota Surabaya aman.